Saat ini wirausaha menjadi tren di kalangan anak muda.
Mereka berlomba untuk berkreasi dan berinovasi melalui UKM.
Ataupun sebuah perusahaan rintisan atau startup.
Pada acara Digital Broadband Summit 2018 yang diadakan di Bandung, Jawa Barat.
Laporannya sekaligus penutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri. Jangan pernah berhenti berinovasi.
Datang di Bandung, ICT Expo 2018.
Usaha kecil menengah atau UKM.
Merupakan tulang punggung perekonomian Indonesia.
Menurut data dari Kementerian Koordinator Bidang Perekonomian,
Pelaku UKM di Indonesia saat ini berjumlah sekitar 59 juta unit usaha.
Sayangnya banyak para pelaku UKM yang belum menyadari potensi dari penggunaan teknologi.
Melalui bantuan teknologi.
UKM sebenarnya dapat meningkatkan penjualan.
Mengurangi biaya operasional.
Serta meningkatkan layanan pelanggan dan produktivitas pekerja.
Eksekutif General Manager Telkom DDS Bandung,
Masalah pola pikir digital hingga budaya digital masih menjadi penghambat.
Sebenarnya ada tiga isu.
Pertama masalah digital mindset.
Karena selama ini cara pendekatan kita tentang digital kan orang selalu berpikir teknologi.
Sebenarnya digital tidak hanya bicara tentang teknologi.
Tapi tentang people juga.
Nah, people itu isinya mindset dulu.
Mindsetnya berubah nggak?
Nah, yang kedua tentang digital culture.
Nah, ini lebih dahsyat lagi.
Salah satu di digital yang sangat penting di digital culture adalah budaya tentang inovasi.
Nah, ini yang harus dikembangkan.
Karena kalau kita tidak bicara tentang inovasi di digital,
Maka kita sebenarnya konsumen dari sebuah produk digital itu.
Nah, yang ketiga yang paling sangat challenge dan mungkin ini yang juga sangat membuat kita cukup tertinggal adalah digital practice.
Jadi praktek-praktek.
Tentang mindset dan culture itu harus terlihat dalam keseharian.
Menjelaskan bahwa Fujitsu memiliki solusi dengan metode workshop design thinking.
Yang disebut Human Centric Experience Design.
Lee menjelaskan bahwa dalam metode ini,
Para pakar teknologi Fujitsu memberikan masukan tren teknologi yang cocok.
Untuk digunakan dalam mewujudkan ide dari peserta.

Lebih lanjut, Alfili juga menekankan pentingnya dukungan dari pemerintah.
Two type of SME.
The traditional.
SME, I think as a government or probably the country approach is to
How to encourage them by providing a shared services for.
Fujitsu, we are working in Japan, Singapore.
To provide a cloud services for the design.
Space for the.
To subscribe, to lower the cost and encourage.
To use to start to think about how.
satu lagi adalah startup
Product. The other point is startup.
We encourage startup, provide a service to startup.
And also funding the startup.
Memperlihatkan keuntungan transformasi digital.
Dari 3 ribuan responden,
Danang Wisanggeni, Bandung.